Ancamannya ya bersifat pencabutan beasiswa, lalu ancaman yang bersifat ya pokoknya kamu jangan terlalu banyak berbicara tentang hal ini gitu.
Nah, itu mungkin juga udah beberapa berkali-kali sudah saya sampaikan juga ya di beberapa kondisi dan tempat.
Ya, harapan saya ketika melaporkan di sana ya terdapat respon dari kampus.
Karena kan bagaimanapun huru hara yang terjadi saat ini, apa pun itu judulnya gitu ya, huru hara apa pun yang terjadi saat ini.
Yang mungkin A, B, C, dan lain sebagainya.
Apa pun itu yang menjadi visi saya, ya bagaimana kampus dapat merespon tentang UKT ini gitu.
Teman-teman di sekitar saya pun ada yang benar-benar mereka itu membiayai kuliahnya, membiayai hidupnya itu full kerja sendiri gitu.
Jadi ini orang-orang di sekitarku aja banyak gitu loh yang kayak gitu.
Yang nggak aku tahu, pasti lebih banyak lagi.